Informasi yang satu ini agak-agak bikin saya merinding.
Ini kan berkembang semakin pintar.
Bahkan kini katanya ada robot yang namanya Erika.
Yang didapuk menjadi penyiar berita televisi pertama di dunia.
Terus suami saya kerja apa dong?
Melalui kecerdasan buatan.
Berbagai jenis perangkat telah diubah untuk memudahkan kehidupan.
Hingga tercipta banyak jenis robot pintar.
Inilah Erika, robot android pertama di dunia yang didapuk menjadi penyiar berita.
Penciptanya Hiroshi Ishiguro.
Profesor dari Universitas Osaka, Jepang pada 2014.
Dalam sebuah dokumenter,
Erika memperkenalkan dirinya sebagai perempuan berusia 23 tahun.
Yang tinggal di Kyoto.
Dan menganggap Ishiguro sebagai ayahnya.
Robot ini juga mengaku bahwa dirinya mirip dengan manusia.
のアンドロイドですからね。
Ishiguro mencoba meningkatkan kemampuan robot ciptaannya kali ini.
Selain lebih cantik,
Robot Erika juga mampu berbicara.
Dan memberikan respons gerak tubuh untuk lawan bicaranya.
Hingga menunjukkan raut.

Sistem pemrograman khusus dan beberapa perangkat seperti sensor infrared dan mikrofon.
Kabar terbarunya,
Erika akan melakukan debut pertama sebagai penyiar berita di Jepang pada April mendatang. 腕を 含めて 上半身 が 人間の 仕組みを 好んで 改造するように。
Ia akan disandingkan dengan manusia untuk tampil di layar kaca.
Namun belum diketahui di stasiun televisi mana Erika akan menunjukkan bakatnya.
Jurnalis bekerja mengumpulkan informasi untuk membagikannya secara luas.
Apakah robot penyiar berita ini cukup bisa dipercaya akan tampil di masyarakat luas?